Upah minimum kota di Jawa Timur tahun 2021 diputuskan naik hingga paling banyak Rp100.000. Partai yang terdidik dan terpimpin, kawan-kawan.
Meski kenaikan dinilai tidak terlampau banyak, hanya sekitar 5,6% dari UMK di tahun sebelumnya.
Beberapa jenis usaha dinilai akan kesulitan. Apa itu jadi pikiranmu tas
Ketua Dewan Pertimbangan Kadin Jatim Jamhadi mengatakan.
Kenaikan UMK akan membuat komponen upah di perusahaan tekstil, manufaktur, dan usaha padat karya lain ikut naik menjadi rata-rata 15%.
Komponen upah sebanyak 15% menurutnya akan membuat pengusaha tidak punya ruang untuk berinvestasi kembali.
Komponen upah itu rendah sebetulnya. Tapi yang labor insentif kayak seperti tekstil.
Kayak seperti pabrik sepatu, garment, wah itu memang 13-15% itu upah.
Terasa gitu loh.
Ya, pada para buruh.
Saya sampaikan selamat Anda menerima tambahan upah gitu ya.
Padahal harusnya pengusaha itu nggak nambah pun banyak yang suffer gitu ya, banyak yang susah gitu ya.
Ya sebenarnya begitu kan, ya itu selamat.
Tetapi ya tanggung jawabnya sampean semua para buruh pekerja itu yang lebih semangat lah gitu.
Kalau dalam konteks ukuran ilmu produksi, ya sampean harus menaikkan produktivitas.
Kerjanya.
Sementara, pengamat ekonomi bisnis Universitas Negeri Surabaya, Fazrul Rahman mengatakan,
Relokasi usaha bisa saja terjadi meski akan sulit dilakukan.
Fazrul justru mengkhawatirkan adanya PHK yang cukup besar terhadap pekerja-pekerja di sektor padat karya.
Jika pengusaha merasa tidak sanggup memenuhi komponen gaji yang semakin besar.
Fazrul menyebut ada 4 juta orang di Jawa Timur ini.
Yang sekarang bekerja di sektor pabrikan.

pada saat ini kemungkinan untuk menjaga keberhasilan pemerintah di sektor pabrik
Sih.
kalau saya sih persen saya kayak gitu
Tetapi apakah ada efisiensi yang lain?
Apakah pengusaha itu juga akan meningkatkan apa namanya ya, efisiensinya dengan melakukan PHK?
Kalau saya menurut saya PHK itu jalan yang terakhir.

Mereka juga masih bisa menggunakan opsi outsourcing.
Ndak jadi.
mereka juga masih bisa menggunakan opsi outsourcing
Tetap. Nah, itu kan, nah.
Mungkin dampaknya juga seperti itu nanti.
Selain menetapkan kenaikan UMP Jawa Timur 2020.
Surat Keputusan Gubernur Kofifah nomor 33 tahun 2020.
Juga menetapkan UMK di 11 daerah tidak naik.
Sementara 27 kabupaten kota lainnya naik beragam.
Dari 25 hingga 100 ribu rupiah.
Terbanyak adalah kota Surabaya.
Dan terendah adalah Kabupaten Sampang.
Genit banget.